PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto mengonfirmasi Ketua TKN Prabowo Gibran menemui Ketum PDIP Megawati Soekarnoputri dua kali dalam satu hari.
Ketua TKN Prabowo Gibran Rosan Roeslani kembali menyambangi rumah Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto membenarkan jika Rosan mendatangi rumah Megawati sebanyak dua kali, yakni pada pukul 10 dan 3 sore.